Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Kamu tuh denger gak sih dipanggil?

Dengar, Bu. Aku.
baru mau masuk

Kamu tuh ngapain sih masih megangin foto itu?
Bapak kamu tuh udah mati, dia gak bakal balik lagi ke sini.
Mulai sekarang gak ada yang bela sama manjain kamu lagi.
Dan mulai sekarang kamu kerja.
Cuci baju tuh di dalam. Iya, Bu.
bu aku mau pergi ke rumah
Setrika.
aku belum buka puasa
Bu, lapar. Aku belum.
Buka puasa. Tuh makan.
Kayaknya aku harus mulai cari uang nih.
Mulai sekarang kamu ngamen di pinggir jalan situ.
Nunggu apa lagi?
Nunggu duit turun dari langit.

dua bulan putih tiw flying
yang ini jurnal namanya santan

Kamu gak berubah, Lis.
Masih cantik kayak dulu.
Udah punya anak berapa?
Bukannya waktu itu kamu sudah menikah?
Tapi suamiku baru meninggal.
Kamu sendiri udah nikah belum?
Kok belum sih?
Kelihatannya di Jakarta udah sukses nih.
Masih belum ada yang sreg.
Kalau udah kayak begini milih-milih.
Milihnya yang muda kan?
Ya, kalau ada.
Janda secantik kamu.
Aku juga mau.
Belum punya anak?
Ya udah kalau gitu.
Nanti aku main-main ke rumah kamu ya.
Kalau Hero tahu aku punya anak.
Dan gak jadi ngedeketin aku.
Tapi aku kan memang tidak punya anak.
Nih, sekarang juga kamu pergi dari sini.
kamu udah gak boleh tinggal lagi disini

enggak ingin pergi di restart
Tufa mau tinggal di mana, Bu?
Bukan urusan saya.
Kamu itu bukan anak kandung saya.
Kamu itu anak pungut.
Ditemuin di dalam beduk.
Gak.
Ayah kamu itu cuma ngehibur.
Kamu itu anak beduk. Udah sana, balik ke beduk musola. Tidur di sana.
Jangan, Bu, jangan usir Tufa.
Udah, pergi, pergi.
Sebenarnya kamu itu anak yang ditemuin dalam beduk. Kamu itu anak beduk. Udah sana.
Balik ke beduk musola. Tidur di sana.
Oh iya Pak Ustadz, bagaimana pengajian kita minggu depan?
Insya Allah, sebagaimana biasanya. Itu kan pengajian rutin.
Tufa, ngapain kamu ada di sini?
Tupang, kamu tidur di sini?
Ya sudah. Nanti ba'da sholat subuh, Bapak antar pulang ke rumah ya.
Jangan, Pak Ustadz, aku ke sini sendiri kok.
Mungkin dia ingat ketika sering ke musola sama ayahnya.
Tufa, tapi bener kan? Kamu gak ada apa-apa dengan ibu kamu?
Tufa, kamu tidak pulang?
Aku masih mau di sini.
Ya sudah, Ustadz duluan ya. Kamu hati-hati di sini.